Mes yang ditempati oleh korban kini juga dipadati oleh warga.
Setelah peristiwa kekerasan seksual dan pembunuhan sadis menimpa F,
Mes tempat tinggal korban di Kecamatan Kosambi, Tangerang dipadati warga.
Warga berharap pelaku dihukum mati.
Pembunuhan dan kekerasan seksual ini menarik perhatian warga sekitar setiap hari.
Mes itu didatangi warga mulai dari anak-anak hingga orang dewasa.
Seperti pada Senin pagi.
Meski demikian, banyak warga sekitar lokasi menyatakan tidak mengenal korban.
Pasalnya wanita 18 tahun itu disebut jarang bersosialisasi.
Sementara itu warga berharap pelaku yang sudah ditangkap polisi dihukum seberat-beratnya.
Seperti hukuman mati atau hukuman kebiri.
Pernah juga, tapi ngobrol nggak pernah lah. Mereka kan orang pekerja. Keluar masuk, di saat dia keluar, pergi kerja, pulang, pulang kerja.
Ya, yang jelas nggak ada sosialisasi sama masyarakat ini.
Karena kita juga memang orang sini juga.
Nggak pernah sih ngobrol-ngobrol sama orang, sama korban.
Nah, artinya nggak saling kenal.